Udah kalau gitu habis ini kalian bertiga temui saya ya.
Masa masih malu sama temen-temennya, kan udah kenal. Ayo dong. Iya, Ube. Baca. Iya.
Kapan bantuan untuk warga bisa cair?
Kapan mau ngasih pelajaran sama santri baru itu?
Loh, masalah itu tenang aja.
Biar Papski yang ngurus semua.
Mendingan sekarang kamu sholat aja.
Iya, mendingan sekarang kamu sholat aja.
Masjidnya juga rubuh.
Apalagi nih ada santri baru itu tuh yang nipu aku.
Anakku ditipu lho, Rin.
Iya loh Pak Rete, ya Allah.
Wah, ini nggak bener.
Udah, kamu tenang aja.
Biar papi yang segera ngurus.
Ikut.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sekarang kita sholatnya di tempat begini dulu gak apa-apa ya.
Ustadz.
Makan kolak di atas meja.
Minumnya segelas susu.
Sholat mah di mana aja.
Yang penting ikhlas dan khusyuk.
Oh, enggak, enggak.
Pokoknya Pak Reet.
Begitu sampai di sana.
Nggak usah ngajarin.
Ya, Pak RT.
Kok bisa sampai kayak gini ya situasinya?
Iya, Pak Reet.
Situasinya serem banget.
Udah kayak di.
situasinya serem banget
situasinya serem banget
Ini saya.
situasinya serem banget
Kamu tuh kenapa Taya?
Ih.
Maaf, Pak RT.
Kan saya nggak sengaja.
Wah, nggak sengaja apa, serem banget kayak gitu kok.
Ingat ya.
Siap, Pak Red.
kenapa pak raya
Ngeselin.
Kamu gak nyeremin.
Maaf Pak Rete.
Depan situ buruan.
Untung cuma ujungnya doang.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Meskipun kita masih dalam keadaan berduka.
Keadaan sedih.
Kita nggak boleh suuzon sama Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nggak semua ujian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu bersifat keburukan buat kita.
Ube ingat kata-kata guru besar kita, Kiai Rasid.
Di balik setiap cobaan pasti ada hikmahnya.
Di balik setiap kesusahan.
Allah akan memberikan kemudahan buat kita semua.
Nah, itu ada di surat apa?
Nah, Haikal, sekarang Ube mau Haikal bacain surat Al-Insyirah.
Biar teman-temannya dengar.
Disuruh baca itu.
Ada yang aneh gak sih dengan Haikal?
Tapi disuruh baca surat pendek aja bingung.
Iya, tapi si Haikal itu.
Kayak nyanyi cepet gitu.
Bisa dia begitu ya?
Kalau gitu, habis ini kalian bertiga temui saya ya.
Masa masih malu sama temen-temennya, kan udah kenal.
Yuk, biar teman-temannya dengar.
Eh, sini sini sini.
Tak peduliin aja.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dia ngucap salam lagi.
Selamat malam saudara-saudaraku yang baik hatinya.
Datang kemari ingin mengucapkan turut berbela sungkawa.
Atas wafatnya calon mertua.
Maksud saya ikut berbelasungkawa atas wafatnya Kiai Rashid.
Saya ingin menanyakan.
Kenapa pesantren Kunanta yang terkenal dengan santri-santri yang akhlaknya bagus?
Kok bisa-bisanya menerima santri yang penipu?
Itu dia orangnya.
Saya bukan penipu.
Saya di sini bukan santri.
Saya di sini.
Bisa-bisanya menerima santri yang penipu.
Ulala.
Itu dia orangnya.
itu dia yang ditemani
itu dia yang ditemani